Saudara, pasca banjir lahar hujan Gunung Marapi, jumlah tim SAR gabungan ditambah untuk melakukan proses pencarian korban dan pembersihan sisa lumpur.
Pencarian dilakukan dengan menggunakan drone thermal.
Tim gabungan masih mencari korban banjir lahar hujan di Kabupaten Tanah Datar.
Dengan penambahan ratusan personel dari TNI Polri, lingkup area pencarian diperluas.
Pencarian akan dimaksimalkan dengan menggunakan drone thermal.
Selain itu, pemerintah setempat juga memaksimalkan proses pembersihan kawasan terdampak dengan melibatkan alat berat.
Batalion Marinir, satu batalion Marinir, satu batalion TNI AD, satu batalion Polri, dan juga Basarnas relawan, ada 4 batalion kita siapkan hari ini untuk dalam pencarian.
Alat berat sampai saat ini tentu kalau ada yang masih ingin membantu kami menerima, tapi saat ini yang ada kami maksimalkan.
Masih ada rumah penduduk yang belum juga bisa kita keluarkan dari lumpur.
Dari data Pusat Pengendalian Operasi BNPB per jam 12 siang, korban meninggal tercatat mencapai angka 62 orang.
Sementara korban yang masih dinyatakan hilang mencapai 25 orang.
Dibantu anjing pelacak, petugas terus menyisir sejumlah titik untuk mencari korban banjir lahar hujan.
Proses pencarian korban dilakukan di sejumlah titik, di antaranya di Kecamatan Canduang dan Kecamatan Sungai Pua.
Tugas juga menerjunkan alat berat untuk membantu proses pembersihan sisa lumpur.